Jakarta akan merayakan hari jadinya ke-495 beberapa hari mendatang.
Sebagai kota metropolitan dan perkembangan yang pesat pada berbagai aspek.
Kearifan lokal nyatanya masih berdampingan erat dengan modernisasi di ibu kota hingga saat ini.
Salah satunya adalah aneka kuliner legendaris dodol Betawi sebagai salah satu makanan ikonik kota Jakarta.
Ini nih, dodol legendaris ibu kota DKI Jakarta.
Dan selamat datang di segmen Sehari Menjadi dari Subuh.
Ngantuk-ngantuk udah bersiap untuk bikin dodol legendaris di tempat ini.
Kita akan siap-siap untuk bekerja.
Eh, lupa pantunnya.
Ke pasar Minggu naik kereta, beli baju dan beli kemeja.
Selamat ulang tahun DKI Jakarta.
Semakin maju dan bahagia warganya.
Pertama-tama kita siapkan kelapa untuk dikupas dan diparut.
Pastikan kelapa yang digunakan sudah sangat tua ya.
Agar dodol bisa tahan lama hingga satu bulan dalam suhu ruang.
Kelapa dikategorikan sebagai kelapa tua jika di atas usia 10 bulan.
Ini kagak pecah-pecah.
For your info, masih ada beberapa produsen dodol Betawi rumahan di Jakarta.
Salah satunya di kawasan Pejaten, Jakarta.
Selatan.
Tempat ini merupakan generasi ketiga produsen dodol Betawi.
Satu wajan butuh setidaknya 35 butir kelapa tua.
Jangan kurang ya.
Supaya rasanya gurih.
Kalau mau tambah, hahaha.
Lanjut parut kelapa dengan menggunakan mesin.
Jangan sampai tangan terluka.
Kalau marut kelapa buat ibu-ibu yang suka belanja katanya mudah ya.
Tapi ini sebetulnya bahaya.
Karena kalau sampai misalkan kita nggak berhati-hati, tangannya masuk bisa luka.
Ini abangnya pernah luka ya tangannya ya?
Ini kan tajam.
Kelapa yang telah diparut kemudian dicampur air untuk mendapat santan kental.
Perbandingannya, 2 buah kelapa yang diparut dicampur dengan 1 liter air.
Tetap gunakan santan kental ya.
Pernah coba pakai santan cair?
Ya, yang lain-lain kan seperti itu ya.
Ada yang pakai santan cair, yang lain-lain gitu.
Rasanya tuh gimana ya?
Nggak ada gurih-gurihnya gitu.
Jadi harus pakai santan kental.
Dan nggak boleh pelit juga ya.
Terakhir, saring sekali lagi untuk memastikan agar sisa-sisa kelapa parut tidak masuk ke dalam proses pemasakan.
Lanjut kita siapkan pemanis.
Setiap wajan membutuhkan 2 kantong besar gula merah sari kelapa dengan bobot 20 kg.
Selain memberi rasa manis, gula merah juga berperan dalam memberi aroma khas serta jadi pewarna alami pada dodol Betawi.
Nah, gula merah harus betul-betul cair dan termasak sempurna.
Semakin lama dipanaskan, warna merah pada dodol juga akan semakin pekat.
Setelah cair, gula merah juga disaring.
Ini agar dodol yang dimakan betul-betul lembut.
Lanjut cuci beras ketan hitam dan ketan putih.
Untuk satu wajan dodol yang nanti akan dibuat, diperlukan setidaknya 10 liter beras ketan.
Bilas ketan jangan sampai warnanya terlalu pekat karena dodol bisa lengket dan sulit diberi tepung.
Ya, beras ketan wajib ada dalam pembuatan dodol.
Tepung beras ketan berfungsi sebagai pembentuk tekstur kenyal pada dodol dan pengikat bahan-bahan lain.
Setelah didiamkan kurang lebih selama 1 jam, beras ketan putih dan beras ketan hitam akan dihaluskan hingga menjadi tepung agar dapat tercampur dengan bahan-bahan lain.
Setelah bahan siap, kita merapat ke kuali.
Masukkan santan kental, kemudian tambahkan gula merah cair dan masak sampai mendidih.
Setelah mendidih, masukkan bubuk ketan yang sudah dilarutkan dengan santan.
Kalau ngaduknya pakai dayung, namanya senggayu ya Bang ya? Senggayu.
Nah, yang unik dari senggayu atau biasa disebut senggayuan ini ada ujung kayak besi.
Ini tuh untuk ngaduk di bagian bawah supaya dia tuh bener-bener sampai bawah tuh nggak ada yang nyisanya atau nggak ada keraknya ya Bang ya.
Karena kalau tidak gosong jadinya pahit.
Ini masih enteng nih, masih baru mulai.
Perjalanan akan dimulai selama 7 jam.
7 ya, Bang?
Ya, 7 jam. 7 jam.
Biasa saya tahu makan doang.
Selama 7 jam, proses mengaduk tidak boleh berhenti sama sekali.
Satu jam sekali kayu bakar juga harus ditambah agar dodol tidak dingin dan mengeras.
Oh iya, kayu yang digunakan adalah dari jenis kayu rambutan karena tidak mengeluarkan banyak asap.
Menit berganti, adonan dodol semakin mengental.
Artinya, tenaga yang dikeluarkan.
dipikirnya dibersihin biar nggak berkerak ya bang ya
Bang, mumpung ada abang nih.
Oh iya. Sebentar ya.
Ini menor tangan lumayan.
Ini baru sejam perjalanan.
Masih 6 lagi.
Bener-bener nggak boleh ditinggal, ini definisi tidak bisa ditinggal.
Bang, bentar bang.
Kalau dihitung proses pemasakan kurang lebih sudah 3 jam.
Dari tangan kanan.
Ini di atas, ininya di bawah, coba semua.
Tapi sih masih kurang satu kata abangnya, kurang dorong.
Tenaga udah kelihatannya gede nih, tapi di bawahnya masih bisa potensi lengket ya.
Yang biasa tahu cuman nikmat makan dodol sayanya.
Ini memang.
Masih enteng.
Kalau udah matang, sayanya juga matang.
Oh iya, ada yang tahu nggak nih perbedaan antara dodol Betawi dengan dodol Garut?
Kalau dari segi rasa, dodol Garut maupun dodol Betawi.
Ini punya rasa manis legit dari gula merah yang sama.
Bedanya ini pada proses akhir.
Pada dodol Garut, setelah adonan selesai dibuat, dicelupkan ke dalam cairan gula merah.
Ini yang membuat dodol Garut terasa lebih renyah di bagian luar.
Lalu bagaimana dengan dodol Betawi?
Hahaha, sabar, masih 4 jam lagi.
Bang, time out, Bang.
Dulu. Time out dulu. Aus.
Pertama kali bikin gini pegel-pegelnya gimana tuh? Pegel-pegelnya.
Ya kan karena pegel ya.
Pertama belajar tuh pegel banget pokoknya.
3 jam mengaduk dodol.
Saya butuh asupan tenaga nih. Nah.
Udah agak dingin nih, udah bisa diicip.
Kayak bubur sumsum rasanya. Enak.
Manis penambah tenaga.
Jadi saya setengah jam.
Abang nggak setengah jam.
saya setengah jam bang
Tapi begitu di jam ketiga bikin udah bener-bener habis.
Tenaga tidak kuat.
Paling cuma bisa bertahan 10 menit.
Kalau saya tahu, saya lapar.
Kita makan dulu.
Setelah 4 jam, tambahkan gula pasir.
Bila gula pasir dimasukkan di awal akan membuat dodol.
Sulit mengental dan memiliki tekstur berpasir.
Karena gula akan mengkristal.
Ayo keluar cari minum.
Duh, pengen ke toilet lagi.
Bang Le, lu doang nih yang ada.
Ganti bentar dah.
Udah kamera taruh.
Bang, nih gue pengen tahu.
Kelamaan nih.
Di sini dah.
Udah gua aja dah.
Dulu balik pegang kamera.
Istirahat dulu, Pak.
Udah 4 jam, Pak.
Kan gue ada tenaga lagi nih. Oke, saya coba
Jam berlalu dan dodol sudah matang.
Cetak dodol ke dalam wadah berbagai ukuran.
Pencetakan harus dilakukan ketika dodol masih panas ya.
Sebab kalau sudah dingin,
jika sudah dingin
Ini dodol akan lengket dan sulit untuk dibentuk.
Setengah akan dijual dengan rasa original.
Dan setengah lagi ditambahkan buah favorit saya, durian.
Gunakan durian asli.
Perbandingannya, 10 kg adonan dodol.
Dicampur 1 kg durian kupas pilihan.
Dodol dijual dengan harga bervariasi.
Mulai dari Rp20.000 untuk dodol berukuran sedang.
Sampai Rp120.000 untuk dodol dalam wadah keranjang.
Karena ini kan tradisional kan.
Bisa aja kita buat gitu.
Cuman kan memang lebih khas.
Lebih khas lagi ya, ini khas Betawinya.
Terakhir, dadul akan didinginkan terlebih dahulu.
Sebelum dikemas dan dikirim ke pelanggan.
Sudah siap dijual untuk merayakan ulang tahun DKI Jakarta.
Akhir kata, setiap profesi selalu punya kisahnya tersendiri.
Terima kasih telah menyaksikan Sehari Menjadi hari ini.
Tangan kapalan, kaki pegel, kram.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.